Tahap pertama vaksin COVID-19 untuk Provinsi Papua akhirnya tiba di Jayapura pada Senin siang.
Dengan pengawalan khusus dari pasukan Brimob, 14.680 dosis vaksin langsung dibawa ke gudang imunisasi Subdin BPP dan PL Dinas Kesehatan Provinsi Papua di Dok 2 Kota Jayapura.
Vaksin yang diterima akan didistribusikan ke 29 kabupaten kota di Provinsi Papua.
Sebelum didistribusikan, Dinas Kesehatan Provinsi Papua akan melakukan koordinasi dengan Gubernur Papua.
Sebelumnya, pada Senin pagi, 62 ribu dosis vaksin COVID-19 Sinovac tiba di Kota Semarang, Jawa Tengah.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo yang datang mengecek kedatangan vaksin.
Akan melakukan proses distribusi dengan hati-hati dan menjamin tepat sasaran.
Di mana vaksin akan diprioritaskan di daerah kabupaten dan kota yang tingkat penularan virus COVID-19-nya tinggi.
Jadi ini bertahap dan alhamdulillah sudah kita siapkan, termasuk nanti sistem distribusinya.
Dan secara aturan, ketentuan memang ini tidak gampang.
Jadi ngelolanya harus betul-betul prudent, harus hati-hati betul.
Pemerintah Republik Indonesia siap melakukan vaksinasi tahap awal pada pertengahan Januari 2021.
Menurut Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Erlangga Hartarto,
Vaksinasi akan dilakukan setelah sertifikasi aman dari BPOM telah dikeluarkan beserta status kehalalannya.
Yang juga didukung data-data dari uji klinis yang dilakukan oleh Turki, Brazil, dan Bio Farma Bandung, Jawa Barat.